Masa libur Lebaran, sejumlah tempat wisata terus dikunjungi wisatawan dari dalam dan luar daerah.
Seperti di Cianjur, wisata edukasi Museum Tani menjadi destinasi pilihan masyarakat untuk mengisi masa liburan.
Wahana Macakal berada di kawasan wisata Poklen, Kecamatan Haurwangi, Kabupaten Cianjur.
Tempat ini merupakan wisata edukasi yang mengenalkan masyarakat tentang dunia pertanian dengan konsep museum tani.
Masyarakat dapat melihat sekaligus mengenal alat-alat pertanian tradisional yang sejak lama digunakan para petani.
Didampingi oleh petugas wahana, pengunjung yang didominasi usia anak dan remaja ini antusias bermain dan belajar di Museum Tani.
Bahkan, pengunjung pun diberi kesempatan untuk mengolah hasil taninya sendiri.
Seperti yang dilakukan dua remaja.
Remaja putri ini menumbuk biji padi.
Apa bagus banget di sini.
Nambah edukasi, wawasan, pengalaman juga buat anak-anak juga, buat dewasa juga.
Ini pertama kalinya ke sini?
Iya, saya pertama kalinya dengar-dengar dari orang-orang juga katanya bagus.
Suasananya senang, sejuk juga, banyak pohon-pohonnya.
Tak hanya alat pertanian tradisional,
Di sini ada juga permainan anak zaman dahulu seperti congklak, ketapel, kelereng, serta banyak yang lainnya.
Museum Tani ini ada wisata edukasi seperti alat-alat tani zaman dulu.
Seperti lisung, alat mainan anak yang tempo dulu ya.
Targetnya untuk mengenal anak-anak sekarang.
Anak-anak sekarang kan tidak mengenal alat tani zaman dulu.
Sekarang kan ada modern, nah sekarang diperkenalkan ke anak-anak sekarang.
Dalam sehari, sekitar 3.000 wisatawan dalam dan luar daerah berkunjung ke tempat ini.
Cukup membayar Rp6.000, Anda bisa menikmati pemandangan.
Sedangkan untuk masuk ke wahana edukasi Museum Tani,
Pengunjung dapat membeli tiket tambahan yakni Rp10.000.
Gani Aris, Cianjur.